Emangnya ayah gila? Ah. Lu bukannya gila, tapi kurang waras. Lu tahu kagak?
Nih, pegangin tangannya. Babe, apa-apaan sih, lepasin dong. Ini lagi nih. Oh, iya. Piye toh? Nggak gila kok.
Nendang. Wah, lu gini hari baru nongol lu. Setan bener, udah lama lu gua tunggu-tunggu. Iya, Pak, baru.
Ini ada waktu. Si Manap.
Berdua datang kemari mau ngasih kabar. Kabar apa? Lu mau tambahin itu uang sewa gampang.
Sama ondel-ondel gue? Hah? Bukan begitu maksudnya, Pak. Saya datang kemari mau ngasih kabar kalau
Si Manap meninggal dunia akibat kecelakaan. Meninggal? Iya, betul meninggal. Yang bener lu ngomong.
Saya bohong. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pendek bener umurnya itu orang. Aduh. Jadi gambang sama ondel-ondel gue siapa yang tanggung jawab nih? Ya kalau soal gambang sama
Ondel-ondel terserah nanti deh, Pak, siapa yang tanggung jawab. Saya berdua datang kemari kan cuma
Mau ngasih kabar kalau si Manap meninggal dunia.
Betul nggak, Bul? Iya. Mau ikut ngelawat nggak? Mau sih mau. Cuman aduh, gua lagi banyak urusan nih.
Jadi gambang sama ondel-ondel gua sekarang di mana nih? Ya kalau soal gambang ondel-ondel, jangan ke
Beter, ya Bul ya? Iya, itu di rumah Mamat Bandar Kembang. Nah, saya berdua mau ngurusin sekalian.
Ngasih kabar kalau Manap meninggal. Bapak ikut nak? Wah, kagak bisa gua. Gua repot banget.
Ntar. Lim. Iya, Bang. Sini lu, botak. Iya, Bang. Ada apa? Sini Lim. Hah? Nanti lu ikut dia berdua nih, ya. Lu urus tuh.
Gampang sama ondel-ondel gue, ya. Bagaimana caranya gue nggak tahu deh. Pokoknya lu bawa kemari.
Utuh, ya. Iya deh. Sekarang saya jalan, Pak ya. Iya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kerjaan lagi, kerjaan lagi. Yang atuh belum rapi. Kerjaan Oh, nggak tua aja lo, gua hajar lo ntar. Waduh, kok jadi runyam begini urusan ini?
Babe apa-apaan sih direjang begini? Emangnya ya gila? Ah. Lu bukannya gila, tapi kurang waras. Lu.
Tahu kagak? Nih, pegangin tangan.
Babe, apa-apaan sih, lepasin dong. Ini lagi nih. Oh, iya.
Piye toh? Nggak gila kok nendang. Lu tenang aja. Lu mau sembuh kagak? Biar gua usir setan.
Setan dari tubuh lu. Tenang, gua bacain dulu. Apa-apaan sih nih? Hei, setan kambing. Waduh. Hei, setan wedus.
Setan kuning. He setan burik, mabur rono de orang mabur tak sembur.
Wah, ini permen karet nih. Kena setan cinta nih.
Doyannya yang lengket-lengket supaya cintanya nempel.

hai aduh padukun maafin ya kelakuan anak saya

Cuman di rumah dikurung selama 7 hari.
7 malam, 7 jam, 7.

Mat, lu jangan ngelawan, ntar.

Biasa. Cuman nanti dirantai supaya jangan ngamuk ke orang kampung.

Ah, ada-ada aja beginian. Ah, nah, gue teriak nih. Ah, beken, beken.
Nah, sekarang lo jangan belagu lo ya. Kalau belagu, lo bakal gue potong, tau nggak? Gue potong.
Cas. Ojo toh. Kasihan beken. Nanti kalau ketahuan Bang Mamat dimarahi kowe.
Ya ngadu toh.
Udah diam lu.
Ya ngadu. Piaraan majikan kan sama juga piaraan kita, meski kita jaga.
Ah, sok lo. Kita kan sama-sama karyawan. Kita mesti bersatu.
Bersatu kalau buat ngerusak ya mau.
heee bersatu kalau buat urusan ya mah
Lo urus dagangan kembang.
Dikandani. Oh, ya udah, aku ngurusin kembang, kamu ngurusin kotoran beken.
Aduh, aduh, aduh.
Ini sih gara diri juga nih.
Lu mesti denger kata ya. Lu jangan coba-coba ke mana, jangan keluar.
Tahu, tapi lu perlu istirahat.
Awas, jangan keluar.
Mana orang lu pada gila. Gua nggak apa-apa dirantai begini.
Babe musyrik. Percaya sama segala beginian.
Udah, Nur. Si Mamat gua suruh tidur.
Kamarnya gue kunci, tangannya gue rantai.
Ya Allah, Abang, kenapa pakai dirantai?
Tapi nanti kalau dia bikin geger orang kampung,
Kita kan yang malu.
Kalau dia keterusan bagaimana, Bang?
Kita bawa ke dokter saraf.
Hah? Cesar?
Kenapa sih, Nyak?
Tegang bener kelihatannya.
Lu lihat abang lu tuh di kamarnya sono.
Ada apa sih?
Nyak, abang kok di rantai, Nyak?
Kenapa, Be? Sarap.
Orang abang sehat-sehat begitu.
Tahu apa sih?
Jangan deket-deket dia.
Babe, jangan remehin pendapat anak dong.
Masa Bang Mamat stres aja pakai dipasung?
Ntar kalau orang sekampung tahu, yang malu siapa?
Yang malu kan kita juga.
Udah deh, Nyak. Kalau emang abang sakit,
Mendingan kita bawa ke dokter biar diperiksa sekalian.
Ini disuruh sama dukun supaya si Mamat jangan keluyuran.
Coba kalau sampai dia keluar, bikin ribut kampung.
Babe sih, dukun, dukun.
Percaya bener sih sama dukun.
Diam dulu ah. Jangan ngajarin orang tua.
Iya, Pak. Ada apaan nih?
Ini Pak, saya bertiga datang kemari mau ketemu Bang Mamat.
Begini, Pak. Saya disuruh ngurusin soal gambang sama ondel-ondel.
Nah, saya dengar katanya ada di sini.
Ya emang ada di sini. Emangnya kenapa? Di situ mau pinjam.
Saya mau ambil, saya mau angkut itu barang-barang.
Mau diambil, mau diangkut.
Lu kalau ngomong enak aja.
Tuh gambang udah dibeli sama si Mamat.
Dibeli dari siapa?
Dari si Manap, temennya si Mamat, dia join berdua.
Tuh, kalau nggak percaya tanya si Jambul.
Waduh, gambang itu disewa, bukan dibeli.
Wah, urusannya bisa runyam kalau begini nih.
Si Mamat kena tipu deh.
Misar, lu kan temennya.
Gimana tuh sekarang si Manap? Dia mau urusin nggak?
itu dia pak

saya berani ada bisa dansk juga